Setelah meraih kemenangan di pekan perdana Liga 1 tahun 2018.
Para pemain Persebaya Surabaya kembali berlatih di Stadion Gelora Bung Tomo, Surabaya.
Latihan yang dipimpin asisten pelatih Esteban Horacio Busto ini.
Memfokuskan pada kebugaran para pemain sebelum melawat ke markas Persela Lamongan.
Para pemain Persebaya Surabaya kembali menggelar latihan ringan di Gelora Bung Tomo, Surabaya, Selasa pagi.
Namun tidak seperti biasanya yang dihadiri semua para punggawa bajul ijo.
Karena ada beberapa pemain yang absen lantaran baru mengalami cedera.
Selain untuk melakukan pengembalian kebugaran fisik.
Latihan kali ini mencoba strategi bertahan dan melakukan serang balik.
Untuk persiapan menghadapi Persela Lamongan pada pertandingan yang digelar Jumat mendatang.
Hari ini untuk lihat kondisi pemain.
Ada yang latihan.
Yang pegang sama fisio.
Yang lagi cedera.
Karena itu Kapten Persebaya, Randy Irwan,
Mengaku siap membawa kemenangan besar dalam melakoni laga away ke Lamongan.
Dengan modal kemenangan atas Perseru Serui minggu lalu.
Kemarin itu sedikit mengangkat mental kita untuk pertandingan selanjutnya.
Itu mudah-mudahan modal yang bagus.
Di laga kedua besok.
Persebaya Surabaya dijadwalkan akan melakoni derby Jatim pada pekan kedua Liga 1.
Tahun 2018 pada hari Jumat tanggal 30 Maret. Triburoto Purnawanto, Surabaya.